Teka-teki terjawab sudah jika tak ada manuver politik berskala besar.
Boleh dibilang bintang di pundak Komjen Polisi Tito Karnavian segera bertambah satu lagi.
Tito Karnavian pun akan menjadi Jenderal Bintang 4 sekaligus Kapolri termuda dalam sejarah kepolisian Indonesia.
Pada saat yang sama, sejumlah senior angkatannya pun terlewati dalam proses regenerasi Korps Bhayangkara kali ini.
Akankah keputusan Presiden ini akan mengguncang soliditas di dalam tubuh Korps Bhayangkara?
Apakah ini sebuah terobosan presiden yang bertujuan menuntaskan reformasi di dalam tubuh Polri?
Kami akan mengulasnya bersama sejumlah narasumber.
Ada Neta Espane, Ketua Presidium Indonesia Police Watch, IPW.
Dan Emerson Yunto, Koordinator Divisi Hukum dan Monitoring Peradilan Indonesia Corruption Watch atau ICW.
Dan juga kami akan mencoba untuk menghadirkan sejumlah narasumber lainnya dalam perbincangan kami selanjutnya.
bapak bapak selamat malam
ICW dan IPW.
Bung Neta dulu deh.
Pertama kita lihat Tito bukan pilihan yang salah.
Dilihat dari apa namanya kemampuan, kapabilitas, track record dan lain sebagainya.
Tapi usianya, angkatannya yang ada di bawah kemudian membuat orang, apa benar presiden memilih dia?
Kalau IPW sendiri melihat gimana?
Jadi sebenarnya sejak lama Tito itu udah diprediksikan akan menjadi Kapolri.
Cuma Periode setelah ini seharusnya begitu. Kapan? Bukan.
Bukan yang sekarang ini.
Tito sendiri beberapa kali kita dialog juga bilang kalau bisa jangan sekarang ini dia karena terlalu muda.
Lima angkatan dia lampaui.
Ini luar biasa.
Jadi sebenarnya apa yang dilakukan presiden mengeluarkan kebijakan ini.
Ya, ini bisa merusak tatanan sistem kaderisasi di kepolisian.
Bisa merusak. Kita catat di situ dulu.
Mari kita lihat informasi berikut ini dan kita akan lanjutkan perbincangan kami.
Komisaris Jenderal Polisi Tito Karnavian.
Jebolan terbaik Akademi Polisi tahun 1987 ini telah meniti karir yang terbilang melesat cepat di lingkungan Polri.
Titik tolak pencapaiannya telah dimulai sejak tahun 2001 ketika menjabat Kepala Satuan Reserse Umum Polda Metro Jaya.
Komisaris Polisi Tito Karnavian memimpin tim Kobra dan berhasil menangkap Hutomo Mandala Putra atau Tommy Soeharto.
Dalam kasus pembunuhan.
ketua komisaris polisi tito karnavian memimpin tim kobra dan berhasil menangkap kutomo mandala putra atau tommy soeharto
Tito pun naik pangkat menjadi Ajun Komisaris Besar Polisi AKBP atas prestasinya itu.
Tahun 2004, saat dibentuknya Densus 88 anti teror, AKBP Tito memimpin tim yang terdiri dari 75 personel.
Dan berhasil membongkar jaringan terorisme di Indonesia.
Termasuk melumpuhkan kelompok teroris Dr. Azahari pada 2005.
Atas pencapaiannya tersebut,
Pangkatnya dinaikkan menjadi komisaris besar polisi.
2 tahun setelahnya, Tito juga terlibat dalam upaya membongkar konflik Poso.
Dan meringkus orang-orang yang terlibat di balik konflik tersebut.
Tito pada akhirnya dikenal mumpuni di bidang terorisme.
Karena menghabiskan banyak waktunya di detasemen khusus anti teror.
2 tahun menjadi Kapolda Papua, Tito pun ditarik menjadi Kapolda Metro Jaya.
Dan belum sampai setahun memimpin Polda Metro Jaya.
tito juga menangkap kutomo mandala putra dan berhasil menangkap kutomo mandala putra

Diangkat menjadi Kepala Badan Nasional Penanggulangan Terorisme.
Atau BNPT oleh Presiden Joko Widodo.
Latar belakang dalam Satuan Densus 88 anti teror.
Membuat Tito dipercaya sebagai orang yang tepat dan terdepan untuk melawan teroris.
Tito pun menjadi polisi pertama di angkatannya.
Yang meraih 3 bintang alias Komisaris Jenderal.
Dan di tengah hiruk pikuk.
Pemilihan Kapolri baru menggantikan Jenderal Badrodin Haiti yang memasuki masa pensiun Juli mendatang.
Presiden Joko Widodo mengajukan Tito sebagai calon tunggal Kapolri.
Jika nantinya Tito benar-benar dilantik sebagai Kapolri, itu berarti ia melangkahi 5 angkatan seniornya.
Jika melihat kultur hierarki senioritas yang selama ini berlaku di Polri.
Apakah langkah Presiden itu akan menimbulkan gejolak di dalam internal Polri?
Bagaimana antisipasi yang telah dilakukan Presiden untuk mencegah potensi tersebut?
Honesti, CNN Indonesia. Bung Neta bilang tadi bisa merusak soliditas apa? Tatanan organisasi. Kenapa? Ya, karena di pasal 11 Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2002 kan mengatakan calon Kapolri itu harus memperhatikan jenjang karir dan kepangkatan. Ya. Sementara Tito itu masih ada jenjang kepangkatan yang di atasnya 5 angkatan ya.
Dari sisi apa namanya jabatan dia kepala badan, itu kan cukup tinggi.
Dari pangkat 3 tinggal tambah satu lagi jadi 4. Terus.
Cuma kan ada senior. Ada senioritas. Jadi kalau dia menjadi Kapolri, dia memimpin senior-seniornya.
Ini secara psikologis akan mengganggu.
Dan itu disadari juga oleh Tito.
Memang secara kualitas, kapabilitas, kedekatan dia dengan Jokowi.
dia sudah sangat lancar
Sudah sangat layak jadi Kapolri gitu.
Cuma kan terlalu banyak senior-senior yang harus.
Apa sih implikasi terburuknya yang bisa terjadi?
Mungkin terjadi pembangkangan gitu.
Kalau pembangkangan enggak.
Tapi secara psikologis dia sebagai Kapolri.
Punya beban psikologis.
Beban psikologis itu yang berat sebenarnya.
Kalau pembangkangan enggak.
Kalau dikatakan apakah Tito diangkat jadi Kapolri, soliditas terganggu, saya bilang tidak.
Karena saya sudah dapat informasi.
Kubu BG pun akan mendukung Tito.
Psikologisnya dia aja sebagai junior.
Yang nggak mungkin lah dia memerintahkan BG jadi Wakapolri.
Akan dia perintah begini begitu.
Bung Eson, salah satu wacana yang diangkat.
Atau analisis wacana yang diangkat terkait dengan terpilihnya Tito ini adalah untuk.
Melempangkan proses reformasi.
Karena ada generasi yang dilewati oleh Tito dengan harapan Tito masih muda punya.
Punya kualifikasi, kapabilitas, kompetensi.
Dan karirnya bisa panjang di situ.
Reformasi di Polri bisa tuntas.
Ya, kalau kita menyitir jajak pendapat Kompas beberapa minggu yang lalu.
Soal reformasi di tubuh institusi penegak hukum.
Artinya bicara masih
50-50 nih.
Nah, tantangan terberat untuk polisi yang mendatang adalah bagaimana mengembalikan.
Citra atau kepercayaan polisi di mata publik.
Plus juga tadi PR PR masih banyak tuh.
Komnas HAM, Komisi Ombudsman memberikan sejumlah catatan terkait dengan performa dari kepolisian.
Mulai dari pelayanan publik, kerja-kerja reserse yang itu sering kali dianggap melakukan pelanggaran-pelanggaran HAM.
Tapi paling tidak sebenarnya ini surprise ya.
Artinya ICW sendiri menganggap bahwa.
Apa yang dilakukan oleh Jokowi menunjuk Pak Tito Karnavian itu mengejutkan.
Yang menurut kita menyenangkan, gitu ya, membahagiakan.
Membahagiakan, mengejutkan kenapa?
Karena pertama, sebelumnya Jokowi kan punya dua opsi.
Perpanjang masa pensiunnya Pak BH Badrodin Haiti atau menunjuk calon Kapolri yang lain.
Ada tiga nama di situ, BG, Buas, ada Dwi di situ. Ada Dwi gitu.
Nah, kemudian yang kedua gitu ya, bahkan sebelum proses penggantian itu.
Yang kuat adalah perpanjangan masa pensiun. Gitu.
Yang kedua, nama Tito menyodok tadi senior-senior tadi.
Artinya ada 4 sampai 5 angkatan yang dilewati oleh Pak Tito.
Tapi bagi kami yang penting itu bukan soal senioritas.
Pertanyaannya, apakah mungkin ini sejalan dengan analisis yang mengatakan bahwa
Jokowi menempatkan beban tuntasnya reformasi di pundak Tito Karnavian.
Jenderal termuda yang ada saat ini, yang di bawahnya nanti.
Ada 4 atau 5 senior yang harus dikelola.
Ya paling tidak begini, pilihan kita pilihan sangat moderat.
Dan itu Jokowi tidak punya beban serius dalam artian dipertanyakan oleh publik.
Kenapa kalau bukan Tito, kenapa misalnya memilih Budi Gunawan atau Budi Waseso?
Walaupun Pak Budi Gunawan sudah selesai proses hukumnya gitu ya, akan muncul pertanyaan-pertanyaan itu.
Budi Waseso juga sama gitu ya. Budi Gunawan dan Budi Waseso.
Nah, ketika menjalankan reformasi di kepolisian.
Kemudian banyak orang ragu atau banyak pihak ragu soal kapasitas, integritas atau kredibilitas seseorang.
Misalnya sebagai Kapolri itu akan mengganggu proses-proses reformasi birokrasi.
Dan menurut catatan kami Tito punya kelebihan-kelebihan soal itu.
Dia dari aspek intelektual cukup sangat memadai.
Dari sisi kepangkatannya tadi sudah lewat.
Bicara soal prestasi kerja dia sepanjang dia menjabat beberapa jabatan.
Densus 86, Kapolda Metro Jaya ini sudah cukup baik.
Eropa sudah cukup baik. Gitu.
Pertanyaannya kemudian, Bung Neta, apakah kalau misalnya kita mengikuti pola pikir wacana soal reformasi yang harus dituntaskan itu.
Dengan beban menghadapi senioritas, ada psychological burden yang dihadapi oleh.
Tapi nanti dijawabnya, kami akan kembali sesaat lagi, tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Saya pikir nggak ada masalah. Saya pikir.
Di pejabat Polri semua mengaku.
Masing-masing. Maksudnya 83, 84, 85, 86 hormat sama 87 gitu. Gitu loh. Iya. Nggak ada masalah. Agak berat kali ininya ngangkatnya. Sekarang eranya era
Kompetisi. Siapa

Jadi semua bintang 3 itu sudah melalui seleksi.
Kemudian mulai tour of duty, tour of area.
Jadi semua bintang 3 yang ada di kepolisian itu sudah bisa menjadi Kapolri.
Yang menentukan adalah Presiden.
Begitu Presiden menentukan Komjen Tito.
Ya, pasti ada pertimbangan tersendiri mungkin yang pas pada saat sekarang ini.
Begitu. Koordinasinya gimana nanti Pak TNI dengan Polri, Pak?
Ini kan beda angkatan, Pak. Ya.
Ini sama Polri itu tidak mengenal angkatan.
Yang mana begitu ada surat keputusan, ya sudah.
Ternyata bukan hanya anak SMA dan mahasiswa yang mempertimbangkan.
Ini angkatan, ini senior nih nggak enak.
Ternyata juga Polri dan TNI juga masih seperti itu.
Bahkan justru lebih kental.
Bung Neta nanti Anda jawab.
Tapi saya mau menyapa terlebih dahulu.
Pak Muradi, Akademisi Politik dan Pertahanan Universitas Pajajaran.
Akan bergabung bersama kita melalui sambungan telepon.
Pak Muradi, selamat malam.
Baik, nanti kita akan berbincang dengan beliau.
Dikawal oleh Tito yang angkatan 87, di bawahnya masih ada 86 dan seterusnya.
Jadi dalam kondisi politik seperti ini, situasi reformasi yang nggak jelas seperti ini.
Siapa pun yang menjadi Kapolri tidak akan mampu serta merta melakukan perubahan.
Atau mereformasi Polri.
Walaupun didukung penuh oleh presiden.
Walaupun didukung penuh oleh presiden.
Ini saya berani jamin nanti dilihat sendiri seperti apa gitu ya.
Karena tidak mudah.
Masalah di Polri itu sudah sangat akut.
Jadi perlu kemauan yang kuat dari presiden, dari DPR, dari komponen masyarakat untuk mendorong reformasi.
Termasuk masyarakat ya?
Tidak hanya cukup.
Hanya seorang Tito.
Apalagi dia harus menghadapi yang senior.
Oke, tadi senior senior mengatakan tidak ada masalah.
Itu kan hanya di bibir.
Tapi faktanya nanti ya.

Bagaimana seorang junior memerintahkan seniornya dan itu tidak jalan.
Pengamatan IPW begini.
Kan ini kan oke lah untuk skala yang nasional ini baru terjadi di Tito Karnavian.
Tapi kan mungkin di daerah dari skala lebih kecil di Polsek, Polres, Polda begitu misalnya.
Bagaimana kemudian pucuk pimpinan itu adalah junior dari anak buahnya. Gitu.
Jadi beberapa junior yang memimpin, sementara wakilnya adalah senior, itu selalu mengeluh.
Seniornya itu ditugaskan begini, iya iya tapi nggak iya.
Tidak membangkang tapi tidak dijalankan.
Iya, tidak dijalankan.
Dia mau bertindak keras, ya dia nggak bisa juga.
Ini dampak yang sering terjadi.
Apalagi yang biasa ngebully di Akpol dulu ya.
Ini yang harus kita pikirkan.
Kita ini kan karena ini Indonesia ya, pola budayanya beda dengan Barat yang memang udah profesional.
Siapa pun yang memimpin, siapa pun yang jadi akan didukung penuh.
Kalau di sini oke, iya iya, tapi pasti nggak iya.
Itu tuh apa namanya beban psikologisnya.
Itu akan dihadapi oleh Tito nanti.
Dan itu akan dihadapi Tito.
Dan di situlah kendala akan macetnya proses reformasi kepolisian.
Tapi gini, tapi Tito itu orang yang pintar bergaul.
Semua kalangan dari atas ke bawah.
Cara komunikasinya bagus.
Cara komunikasi bagus ke masyarakat juga ya.
Dia cukup bagus.
Kita berharap pola-pola komunikasi yang dia bangun selama ini itu bisa membantu dia.
Itu harapan kita.
Cuma pastilah dia tidak akan berani menjalankan konsep reformasi ketika wakilnya adalah BG.
Ini beban psikologis lagi.
Bisa-bisa nanti yang terjadi adalah Tito akan duduk manis.
Selama 1,5 tahun selama BG menjadi Wakapolri di situ. Oh ya?
Itu prediksi kita.
Meskipun sebenarnya BG Meskipun sebenarnya BG itu mendukung penuh. Tenang, ada ICW.
Tapi dia tadi EU pakai tadi.
Mari kita sapa Pak Muradi, Akademisi Politik dan Pertahanan Universitas Padjadjaran.
Pak Muradi, selamat malam.
Malam, Bung, apa kabar?
Baik, terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Bagaimana reaksi Anda pertama kali mendengar Presiden memilih Tito dibandingkan Jenderal Bintang?

bagaimana reaksi anda pertama kali mendengar presiden memilih tito dibandingkan jen bung
Ini saya ingat pemilihan Kapolri yang ketiga, Sucipto Danukusuman.
Kusumo. Waktu
kemudian shock karena yang dipilih adalah angkatan yang lebih muda
saya ingat pemilihan kapolri yang ketiga
sucipto dan kusumo
waktu itu dia akbp
Konflik dengan perwira yang senior.
Maka kemudian dia memilih AKBP.
Apa,
Danu.
Itu hanya bertahan 6 bulan, eh sorry 9 bulan.
Karena apa? Karena dia diboikot oleh senior-seniornya.
Ini khawatir saya sesungguhnya sebenarnya.
Ini bisa terjadi kalau kemudian dipaksakan. Kalau memang.
Di era reformasi kita juga punya Hairudin Ismail kan? Seperti itu begitu.
Di era reformasi kita juga punya Khairuddin Ismail yang kurang lebih sama.
Agak beda, kalau Khairul Ismail itu kan lebih pada polisi kembar ya.
Apa Kapolri kembar. Ini.
Ini yang sama-sama memang.
Jadi kalau waktu Sucipto Danu itu kan dia angkatan Nippon ya.
Peta gitu kan.
Kemudian sementara banyak perwira senior itu adalah lulusan dari kewadanaan Belanda waktu itu. Jadi ada.
Ada
Dan kemudian problem itu menjadi manifest ketika ada boikot dan tidak dilakukan.
Ya tadi yang bahasa Bung Nekta tadi bahwa.
Iya ya, tapi nggak dikerjakan.
Karena itu yang kemudian yang terbangun.
Komunikasi yang relatif tidak cukup baik ya antara senior dengan junior.
Karena dianggap junior tidak cukup bisa memberikan apa.
Memberikan kepastian dalam konteks misalnya dia mau, tanda kutip ya, bersama-sama dengan kekuasaan.
Karena waktu itu Bung Karno memisahkan antara perwira-perwira polisi tua dengan polisi muda.
Yang dalam ini peta dengan teman-teman yang dari kewarganegaraan Belanda.
Prediksi Anda ketika Tito memimpin.
Di bawahnya ada enam angkatan senior yang kemudian ada di sekelilingnya.
Apa yang kondisi terburuk yang mungkin saja terjadi?
Ya, saya mengamati Tito sejak AKBP ya.
AKBP, kemudian saya juga pernah sekolah bareng di Singapura sama yang bersangkutan.
Saya memang percaya bahwa orang ini punya figur yang bersih, kemudian punya fokus dan sebagainya.
Tapi memang butuh ekstra keras.
Ketika kemudian dia harus tanda kutip mengelola senior mereka yang

sehingga kemudian dia harus karena kutip mengelola sindik sindik mereka yang dalam hak haknya

itu kan semua berhenti regenerasi
Buat internal Polri.
Karena dengan sendirinya itu selama katakanlah selama Pak Tito misalnya jadi Kapolri.
Pola-pola generasi akan berhenti.
Di level bintang 3.
Itu lebih dari satu orang.
Ini juga salah satu tantangan.
Tapi pribadi sebenarnya saya kenal.
Cukup kenal dengan yang bersangkutan dan.
Saya yakin mampu, hanya masalahnya memang tadi.
Kegundahan, kegelisahan senior ini.
Karena memang dianggap tidak lagi memiliki.
Peluang untuk bisa memimpin polisi.
Di Polri ya di masa yang akan datang. Oke.
Sedikit saja tanggapan, Bung Eson.
Ya, jadi kalau.
Bicara soal tadi Tito dan Mas Muradi.
Tantangan paling besar adalah melakukan konsolidasi.
Yang harus dilakukan oleh Pak Tito. Jadi upaya-upaya.
Misalnya ada senior yang memboikot.
Atau apa ada perintah tapi tidak dijalankan.
Ini tidak akan mungkin terwujud. Apalagi.
Kalau tadi dikatakan Mas Neta.
Buas mengatakan bahwa mereka mendukung.
Pak Tito, harusnya dukungan itu.
Bukan dukungan hanya pernyataan saja.
Bukan lip service artinya.
Itu adalah jadi bagian penting.
Di tubuh kepolisian, tubuh Polri.
Dan itu harus diamini oleh semua.
Baik yang junior maupun yang junior.
Jadi Anda tetap optimis bisa saja itu berlangsung?
Ya, saya masih dalam tahapan yang optimis.
Tito jadi Kapolri.
Di tubuh kepolisian berjalan dengan baik.
Dan kita sudah terhubung melalui sambungan telepon.
selamat malam pak bambang
iya selamat malam pak bambang susatyo
selamat malam pak bambang susatyo

Mas, ini agak menarik ini. Sebelumnya.
Berapa?
Anggota DPR kayaknya lebih cinta kepada BG.
Tapi hari ini ketika diumumkan.
Nama Tito Karnavian semuanya amin.
Jalan tengahnya ada di mana tuh kira-kira?
Bisikin ke kita dong rahasia.
Ya, ini kan bukan.

Atau tidak mencinta.
Kan kita.
kita sedang mengurus negara jadi apapun
Kita.
Sedang mengurus negara, jadi apa pun.
Yang sudah diputuskan oleh Presiden yang terbaik.
Bagi penilaian dirinya untuk negara ini.
Apalagi Golkar kan sekarang.
Tidak boleh lagi berseberangan dengan pemerintah.
Karena sudah menjadi partai pendukung pemerintah. Gitu.
Kalau kita berseberangan bisa diselepet nanti.
Iya, tapi pertanyaannya begini.
Sebagai ketua Komisi 3.
Apakah tidak kemudian dipertimbangkan?
Dampaknya terhadap organisasi.
Ada dua pengamat.
Di diskusi ini yang.
Khawatirkan sesungguhnya.
Soliditas itu berjalannya proses.
Polri oleh Tito di mana di
Ya, jadi kan penanggung jawab tertinggi negara ini kan.
Di pundak presiden. Tentu beliau sudah melakukan kalkulasi politik.
Segala risiko yang juga akan kembali pada dirinya kan begitu. Nah, saya meyakini keputusan itu sudah diperhitungkan dengan masak.
Saya sendiri menilai bahwa penunjukan Tito ini walaupun dari sisi senioritas melampaui beberapa angkatan.
Dari sisi kemampuan, integritas, profesionalitas itu diakui lah oleh.
Sehingga kita tidak perlu mengalami kekhawatiran.
Dan saya juga meyakini Tito akan mampu menggandeng atau merangkul para seniornya.
Saya juga sudah berkomunikasi dengan beberapa senior beliau, ya, di antaranya Pak BG dan seterusnya ya.
Pada intinya beliau mendukung apa pun keputusan presiden. Nah, ini saya.
Mau nanya jawab pertanyaan ini dikhususkan untuk pendapat pribadi sih kalau misalnya boleh menjawab.
Itu kan tadi Anda menjelaskan berdasarkan sudut pandang fraksi dan partai itu.
Kalau Mas Bambang sendiri cocoknya gimana?
Kita nggak punya masalah dengan Tito Karnavian, kita sudah tahu track recordnya seperti apa, beres jadi Kapolri.
Pertanyaannya, Anda setuju nggak dia sekarang waktunya?
Ya, saya tidak punya alasan untuk tidak setuju.
Karena track record yang bersangkutan cukup baik, sama seperti BG juga cukup baik.
Dari sisi konseptualitas juga cukup baik.
Indeks kualitas cukup baik.
Rai Adimakaya.
Jadi nggak ada alasan saya untuk meragukannya.
Dan waktunya sekarang adalah waktu yang tepat.
Menurut saya ya, karena mungkin Presiden juga melihat diperlukan tokoh-tokoh muda.
Atau barangkali juga memang sekarang musuhnya orang-orang kecil kali ya. Maksudnya?
Kalau Begi kan badannya besar, Buas badannya besar ya.
Mungkin zaman sekarang ini cocoknya ya.
Kayak Napoleon ya.
Baik, kita lanjut. Tapi ya sudahlah, pokoknya gini.
Saya tidak memiliki keraguan apa pun dan tidak memiliki alasan apa pun untuk meragukan kemampuan calon Kapolri ini.
Karena tadi kita sudah putuskan besok akan dibawa ke Bamus.
Lalu kemudian siang jam 1 kita bawa ke paripurna.
Lalu kembali ke Bamus.
Dan kemudian diserahkan ke Komisi 3.
Komisi 3 hari Senin besok akan mengadakan rapat internal komisi untuk mengagendakan fit and proper bagi calon Kapolri.
Nah, saya targetkan sebelum libur hari raya tanggal 28 Juni sudah bisa diputuskan di sidang paripurna.
Baik, kita akan lanjutkan perbincangan ini, tetaplah bersama kami.
Ini.
Kita lanjutkan perbincangan ini.
Kalau misalnya lihat sosok Tito, apakah mungkin ini kan juga isu yang juga berkembang adalah hubungan antara kejaksaan, kepolisian, dan KPK nih.
Nah, dengan sosok Tito ini lebih bisa diterima nggak sama KPK dan pola hubungannya kayak gimana? Kalau
Yang pertama, Tito tidak punya beban.
Khususnya seperti mungkin ambil contoh kayak BG yang pernah ditetapkan sebagai tersangka ya.
Kemudian juga Budi Waseso yang tidak menyerahkan laporan LHKPN gitu.
Tito relatif tidak punya persoalan serius dengan institusi penegak hukum yang lain, termasuk dalam ini KPK.
Bicara soal relasi hubungan, beberapa kali Tito melakukan kunjungan-kunjungan ke KPK yang saya tahu gitu.
Dan kemudian punya komitmen juga membangun semacam kayak zona anti korupsi di tubuh Polda Metro.
Walaupun memang bicara soal implementasi itu akan.
Akan beda gitu ya.
Tapi paling tidak proyeksi saya bahwa Tito akan cukup baik melakukan koordinasi dengan institusi penegak hukum yang lain.
Dalam hal pemberantasan korupsi ini yang sangat dibutuhkan gitu ya.
Bukan bicara soal ego antar institusi.
Jadi Polri lebih unggul dari yang lain, KPK atau Kejaksaan dalam hal pemberantasan korupsi.
Tapi kita membangun sinergi bersama sama misalnya dalam konteks korupsi, memberantas korupsi di negeri ini. Gitu.
Jadi sebenarnya ini cukup bagus ya.
Jadi angin segar sebenarnya.
Kalau menurut saya angin segar.
Jadi ada banyak harapan yang bisa kita serahkan ke pundak Pak Tito.
Bicara soal reformasi di internal kepolisian, bicara soal membangun sinergi dengan institusi penegak hukum yang lain.
Jadi so far kita sendiri sebenarnya memberikan dukungan terhadap Tito.
Bung Muradi masih bergabung sama kita ya?
Apa sebenarnya kekhawatiran Anda soal apa namanya soal soliditas sama
Seperti Bung Neta ini artinya ada angkatan 86, 85, 84, 83 dan bahkan ya kalau 83, 83, 82. 82 sebagian.
Katakanlah 84, 85, 86 lah ya yang masih hangat-hangatnya begitu.
Apakah ini kemudian sebuah pola merit system yang bagus, meritokrasi yang baik? Iya.
Iya kan, ada namanya budaya kepolisian ya.
Budaya kepolisian agak mirip dengan budaya militer yang kemudian dia punya jenjang hierarki yang kemudian termasuk ada senioritas dan sebagainya. Itu diatur di

Buat saya sungguhnya memang internal Polri pasti berproblem.
Dan itu prediksi saya butuh 2-3 tahun untuk kemudian menata kelola.
Kalau memang Pak Tito tidak bisa menangani ini kan.
Artinya tidak bisa mengontrol secara penuh. Itu yang pertama.
Yang kedua, relasi polisi bukan hanya internal, tapi juga relasi polisi dengan
Institusi lain.
Misalnya katakanlah pemerintah dan seterusnya.
Jadi kalau dikatakan misalnya ini hanya berkaitan pada polisi, ya untuk pada konteks internal.
Tapi eksternal juga Pak Tito akan menjadi apa namanya tanda kutip macan ompong.
Kalau kemudian dia tidak ditopang, disokong oleh internal yang solid.
Karena salah satu prasyarat misalnya polisi yang profesional, mandiri dan seterusnya adalah dia ya solid dulu di internal.
Nah, itu yang kemudian menjadi PR.
Katakanlah misalnya kalau Pak Tito definitif menjadi Kapolri.
Nah, yang ketiga, saya ingin tegaskan bahwa satu hal yang mungkin juga publik lupa bahwa problem kegenitan politik ya.
Kemudian seolah olah kita paling tahu terkait dengan internal Polri, itu menjadi bumerang buat pemerintahan.
Ingat mungkin zaman Gus Dur kemarin ya.
Kemudian juga misalnya ketika Bung Karno di era menjelang beliau jatuh.
Problem-problem itu membuat polisi menjadi.
Rentan terkait dengan apa namanya tata kelola yang mereka.
Mereka lakukan di internal.
Yang ujung-ujungnya justru jadi konflik dan impact-nya buat pemerintah itu sendiri.
Ya, artinya memang ini salah satu apa namanya.
Introspeksi kita juga bahwa tata kelola polisi kita mungkin tahu, tapi di internal lebih memahami benar bagaimana.
Mengharus utamakan misalnya proses yang seharusnya dilakukan.
Dan ini salah satu yang kemudian dalam bahasa saya itu agak terlalu jauh ketika angkatan.

Itu saya khawatir saja, walaupun kemudian secara pribadi agak ada harapan misalnya seperti tadi CW katakan.
Tapi Pak Tito bukan Superman.
Dia butuh teamwork yang memang mau tidak mau berasal dari internal kepolisian.
Ini Anda sejalan dengan Muradi ya?
Tapi kan ini kan eranya era revolusi mental nih.
Segala sesuatunya direvolusi.
Dan revolusi kan adalah perubahan yang ekstrim, cepat dan.
Solutif kalau bisa begitu kan.
Nggak mungkin Tito bisa melakukan itu?
Saya kira berat ya.
Hanya seorang, seperti kata Muradi tadi, bahwa Tito itu bukan Superman.
Dia punya visi, punya kemauan yang keras.
Tapi budaya di polisi yang sudah mengakar.
Diubah budaya itu.
Sejak didengungkan reformasi kepolisian, revolusi mental segala macam.
Urusan soal SIM aja kan nggak beres.
Calo simanya terus masih ada.
Masih terus sampai sekarang.
Kalau revolusi mental nggak kuat, jadi revolusi mental.
Jadi saya kira di sinilah untuk mereformasi kepolisian perlu dukungan semua pihak.
Tidak cukup hanya Tito.
Apalagi apa namanya, kebusukan, kekacauan.
Mulai dari sistem rekrut, sistem pendidikan, jenjang karir di kepolisian itu.
Sangat parah.
Dan tidak mudah gitu.
Siapa pun Kapolri di sana, saya kira itu tidak akan berhadapan dengan. akan berhadapan dengan
dan dia juga pernah mengalami itu secara keseluruhan
Memang Tito bukan orang yang baru yang melampaui lima angkatan.
Sebelumnya Suwardi Halius juga pernah kan.
Kemudian dari Baktiar itu melampaui 3 angkatan.
Tapi kita tahu nasibnya Dai Baktiar ketika presidennya ganti.
Kemudian dia cukup lama juga nganggur jadi jenderal.
Meskipun kemudian sempat jadi dua besar.
Suhardi Alius dia melampaui 5 angkatan.
Habis itu jadi Lemhanas gitu.
Tuh, ini temannya Bapak itu.
Teman saya juga.
Jadi di sinilah konflik-konflik yang saya kira nanti akan berpotensi.
Yang harus disikapi dan dicermati oleh Tito.
Baiknya bagaimana kemudian Bung Muradi, menurut Anda sebaiknya sih seharusnya sih Jokowi melakukan ini?
Ya kan, tapi ini Bung Tito, ini sudah.
Sudah terjadi ya.
Pada akhirnya Pak Tito harus kemudian sowan. Ya, sudah terjadi.
Itu kan yang kemudian selama-lamanya iman dalam konteks misalnya hubungan antar manusia kan.
Datang kemudian datang dan.
Dan saya pikir dengan langkah itu akan mencairkan suasana.
Dan orang semua tahu.
Nggak ada polisi yang benar-benar bersih kan.
Hanya kemudian yang mau punya komitmen terkait dengan apa nama membangun bangsa, menjaga loyalitas negara dan sebagainya. Tapi ini.
Itu yang pertama.
Yang kedua memang ini ada yang nggak nyaman juga dari konteks ini.
Katakanlah misalnya relasi antara Pak Jokowi dengan nanti partai politik, mungkin hal yang lain.
Tapi itu juga menjadi pekerjaan serius buat Pak Tito misalnya untuk mencairkan suasana.
Karena kalau tidak, dia akan terinterupsi.
Bahkan mungkin terganggu dengan apa namanya langkah-langkah atau manuver yang kemudian sama sekali tidak sesuai dengan apa namanya program visi yang memang harus dilakukan oleh Pak Tito. Tapi kalau
Kalau dia definitif menjadi Kapolri.
Ini dua orang agak.
Nggak pesimis sih sebenarnya.
Cuman tone-nya negatif lah gitu ya.
Yang harus dilakukan selain bicara soal konsolidasi.
Yang kemudian harus dilakukan oleh Tito soal ketegasan.
Ketika konsolidasi komunikasi sudah dibangun.
Kemudian ini masih ngeyel.
Figur seorang Kapolri itu butuh ketegasan.
Artinya kalaupun dia
Komandonya tuh api ya?
Jadi kata kuncinya di tongkat komando.
Dibilang kalau ente nggak mau bekerja sama, pilihannya adalah ente mundur atau ente dipindahkan.
Atau seperti apa gitu.
Nah, ini butuh dari seorang pemimpin.
Karena kalau dibangun oleh Pak Tito adalah kompromi-kompromi, bos.
Jadi proses reformasi birokrasi nggak akan mungkin jalan.
Tapi itu kan ideal, itu kan kondisi ideal.
Tapi kalau itu mungkin nggak terjadi.
Jadi kalau untuk memindahkan seorang kombes itu gampang.
Tapi memindahkan bintang 3, mau dipindahin ke mana?
Tapi untuk kondisi sekarang.
Memindahkan Wakapolri misalnya.
Pemilihan Pak Tito aja satu yang menurut kita agak mungkin.
Ternyata juga dipilih.
Dia dipilih.
Karena ada tempat yang kosong.
Kalau kemudian bintang tiga.
Katakanlah BG melakukan perlawanan, mau dipindah ke mana?
Cuman kan kalau menurut Pak Mas Neta, menurut Mas Neta BG aja memberikan dukungan.
Enggak, ini contoh.
Jadi nggak mudah untuk bintang tiga.
Itu tidak mudah untuk memindahkan.
Susno aja ketika itu luar biasa konfliknya.
Kalau memindahkan kombes, kompol itu gampang lah.
Brigjen itu gampang.
Tapi untuk bintang tiga.
Karena tidak ada tempat untuk memindahkan dia ke mana gitu.
Dan bahan bakarnya itu tetap solidaritas.
Dan di situ ganjalannya.
Kalau misalnya Kombes Brigjen yang melakukan perlawanan.
Ditendang masukin kotak kan.
Dijadikan staf ahli apa.
Tapi bintang 3 melakukan perlawanan. Nggak ada.
Bagaimana Bang Muradi?
Iya, kalau Kombes AKBP.
Jadi anjak selesai tuh. Jadi staf ahli aja kan minimal bintang 2, bukan.
Kalau saya datang.
Saya Jokowi, saya datang ke Mabes.
Saya kumpulin semua.

Dia adalah anak buah saya.
Anda macam-macam dengan dia.
Anda macam-macam dengan saya.
Selesai masalah mestinya.
Ada pengalaman juga.
Waktu Sucipto Danu kan juga begitu.
Bung Karno mendampingi Siswa Danu dan menjelaskan bahwa ini.

Tapi itu bertahan satu minggu.
Setelah itu kemudian balik kanan semua.
9 bulan itu waktu yang
Yang buat saya luar biasa.
Kemudian terombang ambing tanda kutip ya.
Ketika sistem internal tidak bisa mengontrol internal.
Jadi ini sih memang pelajaran.
Tapi mudah-mudahan itu nggak terjadi.
Karena memang sudah dipilih.
Dan kemudian mudah-mudahan tidak ada masalah.
Tapi kalau kemudian ke depan problem.
Maka situasinya memang mau tidak mau.
Kita juga harus bertanggung jawab.
Tidak kemudian apa namanya menyerahkan semua ke Pak Tito gitu.
Tapi mungkin nggak ekstrim itu satu generasi.
Ya udahlah kalau misalnya abang-abang ini.
Mau koordinasi sama saya.
Udah yang di bawah-bawah saya aja yang di.
Yang apa namanya saya berdaya.
Bisa aja Kapolri.
Benar-benar potong generasi gitu.
Bisa saja Kapolri mengambil kebijakan gitu.
Tapi atas-atas ini mau dikemanain?
Itu kan yang jadi.
Jadiin staf ahli, Kapolri bisa.
Meskipun saya sempat mendengar.
Kalau si ini jadi ini.
Ada beberapa yang katanya mundur dengan alasan.
Mau ikut pemilihan kepala daerah. Pilkada.
Itu ya, Bang Muradi ada isu gitu ya? Iya.
Cuma kan itu kita tunggu.
Tapi yang muncul sekarang itu baru sebatas bintang 2.
Yang mau ikut pilkada.
Bintang tiganya belum.
Ganjalan yang terberat itu ada di bintang 3.
Berapa sih bintang 3 di?
Ada 9 ya kalau nggak salah ya. Ada 9.
Seluruh Indonesia.
Artinya sebenarnya kalau Tito tidak bisa menyelesaikan.
Barangkali presiden harus ambil langkah juga.
Ambil alih juga.
Artinya kan bisa aja tawaran-tawaran.
Duta besar, kepala apa badan-badan.
Atau lembaga-lembaga lain.
Karena isu penawaran itu bukan hanya duta besar.
Menawar menteri untuk bintang tiga kan sudah ada.
Dan mereka tidak mau.
Jadi kalau presiden terlalu frontal.
Jangan-jangan presidennya bisa jatuh.
Gus Dur kasusnya kan.
Atau sebenarnya kasihannya kepada Tito kemudian.
Karena ini kok kayak anak mama sih sebenarnya.
Didampingin ke mana mana gitu.
Jadi sebenarnya ini dilema pengangkatan ini.
Dilema yang berat buat Tito.
Dan dia sudah menyadari itu gitu.
Saya pikir tidak hanya Tito yang berat ya.
Jokowi juga dalam posisi yang berat.
Antara memilih yang 7.
Itu juga cukup berat.
Tapi terlepas dari itu.
Ini yang terbaik ketimbang diperpanjang.
Diperpanjang itu lebih kacau lagi.
Itu melanggar undang undang nomor 2 ya kan.
Itu, tapi ini yang terbaik dari yang terburuk.
Tapi tergantung kembali lagi kepada Pak Tito.
Sejauh mana dia nanti mau melakukan pendekatan ya.
Mungkin dalam satu posisi dia duduk manis.
Membiarkan senior dulu.
Jangan terlalu frontal.
Jadi artinya sebenarnya Mas Neta pun sebenarnya optimis.
Tapi dengan syarat.
Optimis dengan kecemasan.
Itu berarti optimis dengan pengecualian.
Bisa nggak sebenarnya?
Bung Muradi, kalau apa namanya, pertanyaan saya yang sama nih.
Kalau misalnya khawatir kayak gitu ya.
Saya rasa sih begini.
Presiden jangan-jangan punya kartu truf nih.
Untuk semua orang, semua bintang.
Dan kemudian itu akan dimainkan truf itu.
Ada satu momentum politik.
Atau momentum atau peristiwa politik.
Yang kemudian membuat presiden melakukan.
Memilih Pak Tito.
Pertanyaan saya adalah ada nggak? Nggak ada.
Misalnya Pak BJ dikatakan bisa bermasalah.
Kalau lihat tone politiknya kan.
Media kan memang dia minus.
tidak sebesar tahun dua ribu lima belas
Langkah-langkah yang kemudian dilakukan Pak Jokowi.
Sebenarnya juga tidak, menurut saya.
Cermin ketidakpahaman internal.
Seolah olah bahwa mengajukan di luar alternatif nama ini.
Justru ini adalah ruang awal ketika kemudian problem itu.
Dan itu yang kemudian.
Kita akan sama-sama menjadi bertanggung jawab.
Karena kita merasa paling tahu kan.
Padahal di internal polisi.
Justru kemudian sekarang apa namanya.
Ketar-ketir nih karena.
Karena banyak yang tersalip.
Banyak yang kemudian tidak punya.
Semacam kesempatan untuk bisa.
Kemudian tetap bisa menjadi bagian dari.
Jangan lupa bahwa.
Budaya kepolisian itu kan.
Itu yang kemudian berhenti.
Ketika kemudian Pak Tito misalnya menjadi Kapolri.
Dengan melompati lima.
Lima angkatan yang ada di atasnya.
Pemilihan Tito itu menjadi semacam angin segar.
Terutama untuk ICW.
Tapi di sisi lain.
Ini juga menyimpan sejumlah permasalahan.
Jangan sampai nanti di kemudian hari.
Neta Espane dan Muradi mengatakan.
Gua katanya juga apa?
Gua kata juga AP begitu ya.
Tapi ada yang penting juga.
Bahwa pengangkatan Tito ini menyalahi prosedur.
Jadi selama ini kan prosedur calon Kapolri itu.
Dari dua jalur.
Kemudian dari Kompolnas. Kompolnas. Kompolnas.
Ini Wanjak belum melakukan apa-apa.
Kan bisa mengatakan.
Opsi ketiga Kompolnas kan.
Siapa saja yang berbintang tiga kan begitu.
Oh iya, tapi prosedurnya kan harus dilalui.
Ini Wanja belum melakukan apa-apa.
Belum mengusulkan nama ke presiden.
Tiba-tiba presiden ngangkat sendiri.
Jangan-jangan tiga nama yang disebut Kompolnas.
Itu nama Tito pun tidak ada gitu ya.
Itu baik etika kan sebenarnya kan bukan.
Bukan hukum positif kan?
Kalau di undang-undang tidak mengatur detail soal itu.
Hanya bicara bahwa di pasal 11 diangkat.
Diangkat oleh presiden dengan persetujuan.
Jadi memang ada hak prerogatif.
Tapi kita berharap hak prerogatif ini.
Jangan menyalahi tata krama yang sudah terbangun.
Sejak puluhan tahun ya.
Meskipun katakanlah.
Jokowi mau bikin terobosan.
Tapi terobosan itu ya.
Jangan menyalahi gitu ya.
Tetap harus ada prosedur yang dilalui.
Ya, tapi nasi sudah menjadi kolak ya.
Iya, itu kita berharap nanti hasilnya.
Terakhir barangkali.
Kita punya harapan banyak terhadap Tito ya.
Mengembalikan kepercayaan publik.
Bekerja sama dengan KPK dalam hal pemberantasan korupsi.
Itu PR terbesar di tubuh apa.
Di tangan Pak Tito ya.
Mudah-mudahan pesimis-pesimisme yang dibuat.
Bukan dibuat.
Yang muncul dari Mas Neta dan Pak Muradi.
Ini bisa dijawab lewat kerjanya Pak Tito.
Kita berharap begitu.
Baik, terima kasih Bapak-bapak atas waktunya.
Dan kita lihat prosesnya seperti apa. Hatur nuhun. Selamat malam.
Selamat malam Pak Muradi.